Masriah, pelaku penyiraman air seni dan kotoran ke rumah tetangganya di Desa Jogosatru, Sidoarjo, Jawa Timur,
Selasa siang ditetapkan sebagai tersangka.
Selanjutnya tersangka akan menjalani sidang tindak pidana ringan yang akan dilaksanakan pada 31 Mei mendatang.
Masriah menurut petugas Satpol PP Sidoarjo telah melanggar Perda Nomor 10 Tahun 2013 Pasal 8 ayat 1 huruf C dan F.
Dengan hukuman maksimal penjara 3 bulan dan denda maksimal 50 juta rupiah.
Status tersangka diberikan setelah melalui gelar perkara dan pemeriksaan oleh petugas Satpol PP Sidoarjo.
Jadi sudah pasti dan sudah tadi sudah ketentuan penyidik dan sudah kita lakukan apa namanya istilah gelar perkara kemarin.
Beliau sekarang sudah ditetapkan sebagai tersangka dan akan disidangkan pada hari Rabu minggu depan.